Di jembatan satunya.
Nah, dari 3 JPO ataupun jembatan penyeberangan orang.
Yang sedang direvitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Salah satunya ini nih yang ada di atas saya.
Bisa dilihat modelnya.
Menganut konsep modern minimalis.
Dengan adanya gaya arsitektur cincin puntir.
Yang seakan-akan JPO ini sedang diikat oleh cincin-cincin yang melingkari.
Sehingga terkesan disangga oleh cincin tersebut.
Nah, tidak hanya modern,
Jembatan ini juga nantinya akan dilengkapi sejumlah fasilitas.
Yang bisa memberikan rasa nyaman dan juga rasa aman bagi penggunanya.
Khususnya para pejalan kaki.
Baik orang-orang seperti kita.
Ataupun teman-teman penyandang disabilitas.
Bisa lihat lebar jalannya sendiri cukup membuat leluasa para pejalan kaki.
Dan juga para penyandang disabilitas nantinya.
Dan juga remnya untuk menuju ke atas ini tidak terlalu curam.
Sehingga para penyandang disabilitas yang menggunakan kursi roda.
Ini akan merasa lebih mudah seperti itu.
Ditambah lagi beberapa ornamen-ornamen polikarbonat di atasnya.
Untuk sebagai atap.
Ini juga memiliki fungsi sebagai
Anti sinar UV seperti itu.
Sangat modern sekali.
Walaupun saat ini belum bisa digunakan.
Karena memang belum diresmikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Tetapi kita bisa menilai bahwa JPU ini memiliki fungsi.
Dan juga estetika yang cukup baik.
Seharusnya sih di Indonesia.
Sudah ada JPO seperti ini dari dulu ya.
Kita akan lihat kondisinya seperti apa.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.